Terima kasih saudara Anda masih menyaksikan Kompas Sahur.
Dan pagi hari ini kita akan simak cerita dari diaspora Indonesia di Kocaeli, Turki.
Untuk mengetahui suasana Ramadan di sana, sudah ada diaspora Indonesia, Vicky Amali.
Selamat dini hari waktu Indonesia, Mas Vicky.
Selamat malam waktu Turki, Mas Brian.
Oke, Mas Vicky kan sekarang ada di Turki ini, bisa dijelaskan nggak sih?
Sekarang kondisi di Turki saat ini seperti apa sih, Mas, perbedaannya dengan di Indonesia saat ini?
Untuk kondisi Ramadan di Turki sendiri kurang lebih mirip ya, Mas.
Kalau untuk suasana Ramadannya karena Turki juga negara Muslim.
Di Turki sekarang suasananya dingin, lebih enak kayaknya untuk berpuasa.
Dan suasana berpuasanya juga kurang lebih mirip dengan di Indonesia.
Misalnya di Indonesia kalau kita subuh.
Ada yang bangunin, di Turki pun di tiap desa ada yang ditugaskan untuk berpatroli.
Membangunkan warga-warganya untuk sahur.
Dan untuk berbuka puasanya sendiri.
Mungkin ada visual di samping yang menampilkan warga Turki sangat berbondong-bondong.
Khususnya di Istanbul ke Hagia Sophia.
Untuk berbuka puasa bersama di depan masjid. Seperti itu, Mas, kurang lebih.
Nah, Mas Vicky kan tadi sampaikan bahwa untuk bulan suci Ramadan.
Di Turki dan di Indonesia itu sebenarnya ya 11-12 lah seperti itu.
Nah, kalau untuk dibangunkan untuk sahur sendiri sebenarnya sama seperti di Indonesia.
Dari masjid atau ada yang berkeliling-keliling juga seperti di Indonesia?
Kalau di sini itu disebutnya daulju, Mas.
Daulju itu salah satu orang yang ditugaskan dari tiap kepala desa untuk berkeliling.
Dia Daulju itu artinya daul artinya itu drum, dia membawa drum berkeliling.
Dari jam 3 karena di sini sahurnya jam 5, itu dari setengah 4.
Kurang lebih 1,5 sampai 1 jam untuk berkeliling desa membangunkan warga-warga.
Oke, nah saya pengen deh tahu kalau di Turki itu sebenarnya buka puasanya di jam berapa?
Lalu imsaknya di jam berapa, Mas Vicky?
Di sini itu imsak pagi kita puasa pukul 5.30 imsaknya. Sholat subuh kita 5.30.
Dan buka puasa itu di
19.20 sekarang, Mas Brian.
Oke, berarti kalau buka puasa di 19.30 atau 19.20 ya Mas Vicky.
Baik, tapi selama melangsungkan ibadah puasa atau Ramadan di Turki, Mas Vicky,
Apa yang menjadi tantangan bagi diaspora Indonesia di sana saat berpuasa?
Tantangan mungkin salah satu-satunya yang sebagai tantangan karena Turki adalah negara Muslim.
Kurang lebih untuk tantangan.
Tidak terlalu banyak, mungkin hanya jauh dari keluarga.
Tapi untuk selebihnya, misalnya kita di sini sangat didukung untuk berbuka puasa di masjid-masjid.
Itu banyak sekali yang support, bahkan nanti dari setiap provinsi itu mensupport.
Atau dari yayasan untuk membuka takjil bersama gitu.
Memberi makan di alun-alun atau di halaman-halaman masjid yang ada, Mas Brian.
Baik, soal makanan ataupun juga
Sebenarnya apa yang menjadi ciri khas makanan di sana saat Ramadan yang sering disantap oleh warga Turki dan diaspora Indonesia?
Untuk warga Turki sendiri ada berbagai macam makanan khas yang menjadi hidangan di saat Ramadan.
Karena warga negara Turki makanan utamanya adalah roti.
Pertama itu ada pide, pide roti pide yang khas di bulan Ramadan.
Itu pide bentuknya roti bulat seperti itu, Mas.
Wijen yang itu biasanya khusus keluar saat bulan-bulan Ramadan.
Yang dibuat dari buah plum warna merah yang dicampur dengan gula.
Untuk minum manisannya sendiri tentu mungkin rasanya pemirsa.
Pemirsa di Indonesia juga sudah tahu manisan baklawa dari Turki.
Sempat menyebutkan soal makanan roti.
Mendapatkan nasi termasuk mudah karena.
Tapi kalau kita misalnya diajak.
Bertamu untuk buka bersama di.
Tidak menyediakan nasi, ya ada.
Pide yang saya sebutkan tadi.
Bulan suci Ramadan di Turki, makanan.
Makanan-makanan yang ada di Indonesia saat ini yang dirindukan.
Suasananya adalah Ramadan, saya juga.
Sevariatif di Indonesia yang ada.
Macam-macam gorengan, semua macam minuman.
Untuk bahannya mungkin kita.
Di sini bisa untuk bikin, cuma.
Baik, Mas Vicky, semoga secepatnya bisa.
Bagaimana dengan kegiatan tarawih selama Ramadan?
Buka puasa, sahur, atau bahkan
Indonesia yang menikah dengan warga.
Turki, mereka biasanya mengundang.
Semua teman-teman mahasiswa, teman-teman.
Berbeda, nanti hari kedua berbeda lagi.
Mas Brian. Baik, terima kasih.
Menceritakan bagaimana sebenarnya situasi.
Atau kondisi yang ada di Turki saat ini.
Kami barusan berbincang bersama Mas Vicky.